Rohana Anwar, seorang ibu rumah tangga berusia 51 tahun,
Bersama anaknya masih bertahan di tempat pengungsian.
Di pos lintas batas negara.
Desa Tanjung Setelun, Kecamatan Serasan, Natuna, Kepulauan Riau.
Rohana merupakan warga Desa Pangkalan.
Yang selamat dari musibah bencana longsor.
Yang terjadi Senin 6 Maret lalu.
Saat longsor terjadi.
Rohana melarikan diri bersama anaknya ke sungai.
Hingga menelusuri bakau dengan penuh ketakutan dan kedinginan.
Karena kondisi yang hujan.
Awalnya, Rohana mendengar suara tanah turun dari atas gunung.
Dengan bunyi seperti gempa.
Anak Rohana kemudian mengajaknya untuk keluar rumah melarikan diri.
Setelah berhasil keluar dari rumah menuju sungai dan menelusuri bakau,
Rohana melihat rumahnya sudah hancur tertimbun longsor.
Rohana sempat beristirahat di rumah warga selama 30 menit.
Lalu menuju ke lokasi pengungsian yang ada di pos lintas batas negara.
Sementara itu, suaminya hilang sejak kejadian longsor.
Makin ke bawah ke bawah bunyinya kan makin kuat.
Rupanya tanah tu, Pak, berputar.
Berputar langsung dio bunyi tu.
Bunyi gempa lah gitu kan.
Langsung dia turun.
Pas di depan rumah abang, berhenti tanah tuh.
Jadi yang longsor yang tanah lain ini lari ke bawah.
Ambil satu jinjing sama HP.
Langsung kami terjun ke sungai.
Terjun ke sungai.
Iya, sungai.
Lari ke bakau.
Cari nyusur jalan sungai itu.
Rohana berharap suaminya bisa ditemukan oleh petugas gabungan di lokasi pencarian.
Sesegera mungkin dalam kondisi selamat.